Itulah bodohnya Bobby.
Tapi kamu tenang aja, Nis.
Kalau nanti abang jadi supir pribadi kamu.
Abang akan jagain kamu.
Di rumah ini.
Ada orang yang tahu sebuah rahasia besar.
Yang disembunyikan Bayu selama bertahun-tahun.
Kalau ini bukan ulah kamu.
Abi akan sembuh.
Abi akan ke sekolah.
Oh, pasti Mas Bayu senang banget.
Bisa mantau kalian dari surga.
Kalau kamu butuh apa-apa SMS aja, nggak usah telepon.
Pak, Pak, jangan ribut sini dong.
Kalau dua iblis bekerja sama menjadi satu.
Maka dunia akan berada di bawah telapak kaki mereka.
Jangan ribut di sini, tolong ya.
Lo lebih memilih.
Menjadikan gue musuh lo.
Tante Dewi tahu Abi bosan di kamar.
Tapi kan om dokter udah bilang apa?
Om dokter bilang dia mau mengusahakan untuk Abi bisa dirawat di rumah.
Tapi tunggu kondisi Abi stabil.
Tante yang tadi itu siapa sih? Kok dia serem banget?
Masa serem sih? Cantik dong, itu kan tantenya Abi, keluarga Abi.
Hah? Tante itu keluarga Abi. Berarti dia saudaranya.
Ayah dan Ibu Abi dong.
Tante yang tadi itu kan adiknya Om Bayu.
Om Bayu itu kan udah Abi anggap seperti ayah Abi sendiri.
Jadi kita semua kan keluarga.
Aku udah bisa nulis.
Tante Dewi baru tahu.
Tapi kan sering diajarin sama Om Tatang nulis sama baca.
Aku pengen bikin surat buat Om Bayu.
Abi pengen bilang.
Om Bayu sampainya ke Allah.
Aku pengen tetap tinggal di sini supaya Abi bisa jagain tante sampai Abi besar.
Jadi Om Bayu bilangin sama Allah supaya Allah sembuhin Abi.
aku ngambil lokasi dengan om pria kecil kecil itu
Aku
Aku
Cherry, kamu pulang sekolah ganti baju dulu dong, baru kamu nonton TV.
Biar Cherry aja, Pak, yang bukain. Hai, apa kabar?
hai apa kabar anak cantik
Kamu ada di rumah ternyata.
Kerjain PR kamu.
Kamu tuh bener-bener ya.
Kan aku udah bilang, jangan pernah datang ke rumah atau ke kantor lagi.
Bobby, kamu gak usah GR deh.
Aku ke sini mau ketemu sama ibu mertua kamu.
Sama kayak waktu itu, waktu aku datang dan aku diusir sama Nisa, ya aku mau ketemu sama ibunya Bayu.
Kamu gak berpikir kan kalau misalkan aku takut sama ancamannya Nisa?
Aku gak takut, yang takut itu kamu.
Aku temennya Mas Bayu dan juga Bobby.
Aku turut berduka cita yang sedalam-dalamnya ya, Tante.
Tadinya aku tinggal di luar negeri.
Tapi pas aku dengar Mas Bayu kecelakaan dan meninggal.
Aku langsung datang.
Kayaknya dia nggak kaget.

Surat ini.
Ini sesuai dengan alamat yang sudah saya kirim.
Nanti kamu saya transfer.

jadi tempung dan balai balai
mereka harus kasiah anjing lo
maaf mas bayu benar
jangan biarkan revi
Sampai jumpa.